Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Ya oke. Jadi gimana, Ma?
Mama ikutin Mbak Andin kan ke Sparrow Cafe?
Dia jadi kan ketemu sama Kak Rafael?
Mereka bahas apa? Sa, maaf. Mama nggak Ya. Bu Andin.
Lagi makan kuenya di.
Depan bareng Rena, oke?
Cemberut dong, nggak baik buat kandungan. Ayo cepat ke depan. Yuk, sana. Pelan-pelan. Ya, mengurus orang hamil. Semoga mama gak bawa kabar buruk buat gue.
Semoga mama bener-bener udah nguntit Mbak Andin dan gak ada masalah.
Mama di dalam.
Ma, ada Elsa. Katanya mau ngasih pesanan lipstick kamu.
Maaf ya, Sa, kamu jadi repot-repot mesti nganterin ke sini.
Telepon mama tuh gak tau kenapa emang error.
Tadi kalau papa nggak kasih tahu, mama nggak tahu.
Duduk, duduk, duduk.
Bentar ya, bentar ya sayang ya.
Makasih ya, Pa.
Di sini aja lah, Sa. Nggak usah di depan.
Nanti kalau ngobrol di depan papa tambah curiga.
Kalau kita ngobrol di sini nanti papa denger.
Aku gak mau siapa pun ada yang denger.
ya udah oke
Oke.
Sa.
Bisa.
ya udah oke
ya udah oke
shhh ya udah oke

Mama ikutin Mbak Andin kan ke Sparrow Cafe?
Dia jadi kan ketemu sama Kak Rafael?
Mereka bahas apa?
Mama gak lakuin permintaan kamu.
Mama gak ke sana untuk buntutin Andin dan.

Mama memang gak janjikan untuk ngelakuin itu.
ya tapi kenapa sih

maksudnya mbak anin jadi yang masalahnya
mbak anin jadi siapa
Kenapa nggak datang aja, mah?
Mama kan tahu itu penting buat aku. Aku tuh dalam bahaya, Ma.
Kamu tahu nggak?
Mama diteror lagi sama Ricky.
Dia kirim foto berdua dengan mama mertua.
Dan setelah itu dia telepon mama.
Dia ancam akan laporin mama ke polisi kalau mama masih terus ikut campur dalam masalah ini.
Mama gak mau.
Mama gak mau, Sa, kalau dilaporin ke kantor polisi.
Mama gak mau masuk penjara.
Lah.
Mama minta sekali lagi sama kamu.
Selesaikan.
Semuanya.
Sayang.
Aku.
Sembuh.
selesaikan semuanya sayang
Kamu.
Nanti kita sama-sama usahakan.
Supaya hukuman kamu diperingan.
kita bisa selesai
Aku
Seperti orang lain. Bisa kan? Bisa kan, Sa?
Mah. Masih aja sih ngomong kayak gitu.
Jawaban aku tetap sama, aku nggak mau.
Kalau kamu gak mau.
Itu tandanya Mama juga akan angkat tangan dari semua masalah.
Mama gak akan ikut campur lagi.
Dan mama gak akan mau tahu lagi.
Mama gak bisa terus-terusan bantuin kamu.
Sekarang aku paham.
Aku paham banget kenapa mama matiin handphone mama.
Supaya aku gak bisa hubungin mama.
Karena mama udah gak peduli lagi sama aku kan?
Ya Allah, tolong berikan jalan untuk anakku agar dia mau bertobat.
Karena aku gagal menjadi ibu yang baik untuknya.
Kasihani dia ya Allah.
Karena hidupnya selalu dihantui ketakutan.
Atas kesalahannya sendiri.
Aku nggak boleh kelihatan sedih begini di depan papa.